Sebuah video viral di media sosial memperlihatkan seorang qoriah disawer uang oleh jemaah saat sedang membaca ayat suci Al-Quran.
Majelis Ulama Indonesia mengecam aksi tersebut dan menyatakan hal tersebut haram dan merusak nilai-nilai kesopanan.
Ketua MUI Pusat Cholil Nafis meminta tradisi itu dihilangkan.
Diduga peristiwa itu terjadi di Tangerang, Banten saat peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW.